Kalau panen dulu pakai sabit itu butuh 25 hari.
Sekarang hanya
Ini merupakan prestasi ya, kita bisa menjaga harga inflasi stabil.